Ya, aturan baru soal tarif taksi online dikhawatirkan penggunanya membuat tarif semakin mahal.
Ya, apalagi ada aturan penetapan tarif batas atas dan bawah tidak secara jelas disosialisasikan baik oleh operator aplikasi maupun pemerintah.
Ursula Aurelia kaget ketika mengetahui biaya taksi online yang harus dibayarnya mencapai Rp41.000 untuk tujuan ke rumahnya.
Jarak yang ditempuh tidak lebih dari 6 km.
Biasanya, rupiah yang harus ia bayar hanya separuh dari angka tersebut.
Menurut karyawan bank swasta di Surabaya itu, jam pulang kerja termasuk jam sibuk.
Tarifnya memang lebih mahal.
Namun sebelumnya ia tidak pernah membayar Rp41.000 meski di jam sibuk.
Ia menduga kenaikan harga ini karena adanya aturan tarif baru, yakni batas atas dan bawah.
Iya sih, jadi waktu sebelum ini ya, sebelum tanggal 1 Juli itu kan harganya
20 ribuan, kadang 19 ribu sampai 20 ribu. Tapi semenjak tanggal 1 ini harganya kalau misalnya dari sini ke rumah itu 40.
41, 40-an gitu. Dua kali lipat sih harganya.
Agak ini ya, agak bukan agak sih, berat sih. Karena kan kebiasaan kan pergi kantor, pulang kantor kan selalu naik Grab kan.
Jadi kalau harganya segitu nggak tahu sih mau pakai lagi atau nggak.
Moda transportasi berbasis aplikasi ini.
Menjadi pilihan pekerja seperti Ursula.
Namun yang ia sesalkan, tidak ada sosialisasi dari operator aplikasi terkait penerapan tarif batas atas dan bawah dengan jam-jam pemesanan.
Memang tarif bisa saja lebih murah, tapi tetap saja ia khawatir tarif bisa sangat mahal.
Berbeda dengan pengguna, mitra atau pengemudi taksi online bersyukur adanya penetapan tarif ini.
Pasalnya, kenaikan ini bisa memberikan tambahan pendapatan untuk biaya perawatan mobil.
Dan bahan bakar.
Meski begitu, sejumlah pengemudi mengaku saat ini masih memakai tarif lama, yakni Rp3.000 per kilometer.
Tapi saya rasa naiknya sih nggak terlalu memberatkan mungkin ke penumpang karena dari pemerintah batas bawahnya 3,5.
Kalau yang sekarang di Grab kan 3.000.
Jadi masih jauh lebih terjangkau daripada taksi reguler gitu, Pak.
Pemerintah melalui Peraturan Menteri Perhubungan Nomor

Penyedia taksi online dikenakan tarif batas atas dan bawah sesuai wilayah.
Di Jawa, Sumatera, dan Bali dipatok Rp3.500 sampai Rp6.000 per kilometer.
Untuk wilayah Kalimantan, Sulawesi, dan Papua, tarifnya Rp3.700 sampai Rp6.500 per kilometernya.